Seluruh sekolah mulai dari SD hingga perguruan tinggi yang ada di kawasan Badung Selatan, Bali.
Diliburkan 5 hari selama perhelatan IMF World Bank.
Penerapan ini dilakukan dengan pertimbangan untuk mengurangi kemacetan lalu lintas di jalur menuju lokasi konferensi.
Sekitar 85 sekolah mulai dari SD hingga SMA, SMK, dan perguruan tinggi di kawasan Kuta, Nusa Dua, dan Jimbaran, Kabupaten Badung.
Resmi diliburkan pada tanggal 8 hingga 12 Oktober mendatang.
Seluruh sekolah yang ada di kawasan Badung Selatan ini diliburkan selama pelaksanaan kegiatan Annual Meeting IMF World Bank di Nusa Dua, Bali.
Kegiatan IMF World Bank akan berlangsung selama satu pekan sejak tanggal 8 hingga 14 Oktober dengan jumlah peserta sekitar 31.400 orang delegasi.
Bupati Badung Nyoman Giri Prasta mengaku meliburkan proses belajar mengajar ini bertujuan untuk mengurangi kemacetan lalu lintas jalan raya.
Terutama jalur dari bandara hingga Nusa Dua Bali.
Kami juga mendapatkan surat kaitannya dengan untuk meliburkan anak sekolah.
Itu akan kita lakukan mulai tanggal 8 sampai tanggal 12. Sehingga aktivitas.
Pelaksanaan kegiatan annual meeting World Bank ini bisa diperlancar sehingga tidak terjadi kemacetan.